Indonesia merupakan salah satu negara yang kerap menjadi tempat singgah para penjelajah dunia.
Legenda kunjungan yang populer antara lain pelayaran Laksamana Cheng Ho bersama armada besarnya ke Nusantara.
Kelenteng Sampokong yang berdiri tegak di Bukit Simongan, Kota Semarang.
Menjadi saksi bisu penjelajahan puluhan ribu pasukan dinasti Ming di bawah pimpinan Cheng Ho di Indonesia.
Menurut pengelola Yayasan Sampokong,
Kelenteng ini dibangun sebagai simbol penghormatan atas jasa-jasa Cheng Ho.
Dalam mengembangkan aktivitas dagang dan pertanian.
Serta penyebaran agama Islam selama singgah di Semarang.
Meski menjadi tempat ibadah pemeluk Tridharma,
Masih banyak umat Islam yang datang untuk berziarah ke makam Wang Jinghong.
Sang jurumudi kapal Laksamana Cheng Ho.
Yang juga seorang muslim.
Fenomena keberagaman seperti ini masih mewarnai pemandangan ratusan pengunjung.
Yang datang setiap hari ke Klenteng Sampokong untuk berdoa ataupun berwisata sejarah.
Oleh sebab itu, Sampokong tidak hanya menjadi destinasi sejarah semata.
Tetapi juga sebagai simbol persatuan bagi keberagaman agama dan budaya.
Di Kota Semarang yang perlu dilestarikan.
Halo, Insight kali ini berada di Kota Semarang.
Ibu kota Provinsi Jawa Tengah.
Kota yang syarat dengan sejarah dan keragaman budaya dan agamanya.
Saat ini kita berada.
Di kawasan.
saat ini kita berisikkan

Katanya pada abad ke-15 Laksamana Cheng Ho dari Tiongkok.
Dua kali datang ke wilayah ini dan tentu saja meninggalkan pengaruhnya.
Yang sampai saat ini masih terasa.
Saat ini saya sudah ditemani oleh dua narasumber.
Ada Pak Mulyadi, ketua dari Yayasan Sampokong.
Dan juga Yogi Fajri ya, ketua dari komunitas.
Kita akan membahas sedikit mengenai ya makna dari Klenteng Sampokong ini.
Yang sampai sekarang ini merupakan salah satu tujuan wisata baik religi maupun budaya.
Dan juga tentu saja ingin mengetahui makna dari apa apa saja.
Yang kita bisa temui ya dari segi sejarahnya untuk kota Semarang ini.
Mungkin kita mulai dulu dari Yogi ini.
mungkin kita mulai dulu dari yogi ini
Lopen ya katanya, komunitas pecinta sejarah.
Mungkin sedikit mengenai Lopen itu sendiri.
Dan kira-kira kenapa sejarah ini penting ya bagi anak anak muda sekarang di Semarang?
Kalau kita sih bergeraknya emang untuk anak-anak muda.
Untuk lebih mengenal sejarah Kota Semarang.
Kayak gitu ya, khususnya karena kita ada keresahan sedikit di antara anak-anak muda.
Sejarah lokal, sejarah kota Semarang tuh nggak ada di kurikulum sekolah.
Nggak ada ya? Iya.
Belum mungkin.
Jadi adalah tanggung jawab kita untuk yang masih muda.
Untuk kita menggali lagi informasi.
Dan menyampaikannya melalui kegiatan-kegiatan yang lebih.
Anak muda lebih senang kayak gitu dan utamanya sih lewat sosial media.
Oh ya, artinya kita dari bahasa Belanda sih, Lopen.
Jalan kaki karena kita Karena dulu kita awalnya kita dari suka menjelajahi. Oh, laufen laufen ya.
Lokasi-lokasi yang bersejarah yang ada di Kota Semarang.
Iya, dan ternyata kan banyak sekali, ini salah satu tempatnya.
Mungkin kira-kira bagi anak muda yang paling menarik ya.
Dan khususnya mengenai kawasan Klenteng Sampokong ini.
Apa apa saja yang perlu kita ketahui?
Kalau buat anak muda pada umumnya ya pastinya sih lokasi-lokasi yang
Yang apa ya?
Yang baik bagus buat foto-foto kayak gitu.
Cuman ya itu, buat selfie kayak gitu ya. Selfie biasanya kalau sekarang.
Nah, tapi di sisi lain apa ya?
Ya dari anak mudanya sudah tertarik untuk selfie-selfie ya nggak apa-apa.
Tapi kita kayak susupi kayak pengetahuan-pengetahuan.
Kesejarahan dan kebudayaan biar mereka juga selain gemar foto-foto.
Mereka juga tahu juga tentang.
Coba apa apa saja yang menjadi menarik ya dari sisi sejarahnya.
Khusus di Semarang ini, bukan saja di Sampokong ya, tapi di kota Semarang.
Kalau di Semarang lebih ke sejarah karena kita ini semacam kayak kota melting pot ya.
Dari beragam budaya, ada budaya Belanda, ada budaya Tionghoa, ada budaya Arab.
Ada budaya Gujarat, India, dan Jawa pada umumnya.
Dan itu membuat banyak tinggalan-tinggalan sejarah itu menjadi unik.
Karena kota ini kota yang multikultural seperti itu.
Jadi buat anak muda, kadang-kadang kita hal.
Hal yang umumnya kita lihat itu kayak biasa aja.
Tapi setelah kita ke sana, terus kita tahu sejarahnya, kita tahu ceritanya.
Mereka jadi kayak, oh ternyata kita punya yang sesuatu yang hal yang seperti ini.
Iya, dan contoh-contoh dari situs-situs atau objeknya apa apa saja yang paling menonjol di Semarang?
Yang paling menonjol untuk yang wisata sejarah pastinya di lokasi ini, di Kelenteng Sampokong. Ini paling
Ini ya paling menarik dari segi visual dan.
Terus ada di kawasan kota lama ya, kawasan kota lama.
Terus ada di kawasan Pecinan, terus ada gedung semacam kayak Lawang Sewu.
Terus kita juga ada gedung teater Jawa.
Jadi teater Eropa tapi sebenarnya itu bentuknya seperti joglo.
Jadi mengakomodir pertunjukan teater, gedung semacam teatrikal ala Eropa.
Tapi untuk pertunjukan kesenian tari Jawa.
Itu ada di Gedung Sobokarti.
Dan baru saja, apa ya, nggak baru saja sih, beberapa waktu yang lalu.
Sempat direvitalisasi kembali oleh pemerintah kayak gitu.
Nah, kalau dari kacamata anak muda, dan saya lihat ini kan banyak sekali ya dikunjungi ya.
Anak anak sekolah juga sering datang ke sini.
Apa yang paling penting dan menarik dan punya makna tertentu ini Kelenteng Sampokong?
Di Klenteng Sampokong ini kita belajar soal apa ya, bahwa interaksi.
Interaksi di bumi Nusantara ini sudah.
Apa ya, sudah lama terjalin gitu dengan bangsa-bangsa lainnya.
Di Semarang sendiri ya contohnya ini.
Karena di sini juga dulu jauh sebelum masyarakat Tionghoa katakanlah direlokasi.
Setelah Geger Pecinan ke wilayah Pecinan itu.
Settlementnya itu ada di sini.
Jadi pemukiman orang-orang Tionghoa ada di sini.
Jadi kita bisa melihat kota Semarang sebagai kota dagang itu sudah dirintis sejak jauh sebelum.
Sudah ratusan.
Tahun yang lalu lah seperti itu. Dan tentu sebagai anak muda juga dan orang Semarang kan bangga ya dengan adanya.
Tempat seperti ini yang bisa membawa kita ya ke lebih memahami ya sejarah, bukan saja sejarah.
Kota Semarang, tapi sejarah Nusantara ini sendiri. Nah, di sini ada sebagai ketua yayasan pembina.
Dari Sampokong itu sendiri. Sedikit mengenai kawasan ini, Pak Mulyadi, seberapa luas dan juga
Nah, ini ada patung ya Cheng Ho, Laksamana Cheng Ho di belakang kita ini. Kata Sampokong itu mungkin.
Juga perlu dijelaskan maknanya. Jadi luas dari wilayah kita ini adalah kurang lebih 3 hektar.
Cuman yang saat ini kita tempati sekitar 1,8 hektar, yang 1,2 hektar masih belum diapa-apakan.
Nah, kemudian patung yang di belakang kita ini adalah patung Laksamana Cheng Ho dari perunggu.
Ton, tingginya 10,7 meter dengan bawahnya jadi total 12,7 itu adalah merupakan sumbangan.
Dari pengusaha-pengusaha di Indonesia. Kapan ini dibangun ini? Ini pada era gubernurnya masih
Bapak Bibit. Bapak Bibit Waluyo kalau saya nggak salah kurang lebih sekitar mungkin 10 tahun yang lalu.
Tahun yang lalu pada waktu itu patungnya itu hanya tingginya 2 meter. Kemudian Pak Gub bilang,
Tempatnya begitu besar kok patungnya begitu kecil, tidak cocok. Dia bilang harus dicarikan yang besar.
Nah, kita mencari donatur, kemudian sudah ada donatur yang bersedia, kemudian dibikinlah karena.
Siapa yang membuat ini? Siapa? Jadi kalau membuat memang ini kita pesan dari Tiongkok karena memang bentuknya.
Utuh. Jadi dari perunggu itu kita pesankan dalam bentuk utuh. Nah, cuman kalau pengusahanya campuran.
Iya, nah ini sekarang menjadi salah satu mungkin ya kalau tempat-tempat selfie berfoto ini pasti.
kamuquet yang lebih ratu

Sampokong itu sendiri dan mungkin makna dari kehadiran seorang Laksamana.
Sampokong itu sebenarnya adalah sebutan untuk Laksamana Cheng Ho.
Karena dia beserta dua wakilnya itu dikatakan adalah SAM adalah tiga orang hebat.
Nah, disebut adalah Sampokong.
Nah, cuman karena dia pimpinannya, jadi Sampokong merefer adalah Laksamana Cheng Ho.
Nah, Sampo itu sendiri referensi ke namanya atau ke apanya dan Kong itu apa?
Ya, jadi kalau kong itu adalah menunjukkan kepada grup.
Nah, kemudian Sampokong itu adalah tiga orang hebat dan pimpinannya Laksamana Cheng Ho.
Dan tapi karena ini sudah cukup kuat mengakar di Semarang.
Bahasa Mandarin resmi yang terdaftar di China untuk
Kota Semarang itu adalah Sam Poo Kongcu.
Jadi bahasa Mandarinnya kalau nggak percaya bisa di Google gitu ya.
Bahasa Mandarinnya kota Semarang apa?
Iya, dan sebenarnya nama kota Semarang itu sendiri ada artinya tertentu ya.
Kalau tidak salah ya.
Yogi yang ada kaitannya dengan asam arang.
Iya, dulu legendanya seperti itu.
Jadi pada saat Kiai Pandanarang ingin membuka sebuah
Pesantren ya, karena dia memilih untuk menjadi seorang penyebar agama Islam.
Dan dia membuka sebuah wilayah di sini di daerah Bubakan sana itu dulu konon katanya banyak asam yang jarang-jarang seperti itu.
Laksamana Cheng Ho ini sebenarnya kan penjelajah yang pada abad ke-15 itu menjelajahi seluruh dunia. Nah,
Sampokong merupakan salah satu sekarang destinasi yang menarik. Ini sejak kapan sebenarnya dibangun?
Dan Laksamana Cheng Ho ini sebenarnya kan penjelajah yang pada abad ke-15.

menjelajahi seluruh dunia betul
Bisa mampir di wilayah ini.
Kalau dimulai revitalisasinya adalah mulai tahun 2002.
Pada waktu itu dimotori oleh Gubernur Bapak Haji Mardianto.
Beliau sangat membantu.
Dulunya yang kita injak ini masih tanah.
Tanah merah, kemudian sama beliau dibantu sampai akhirnya bisa jadi paving seperti ini.
jadi ini sebenarnya baru ya seperti ini ya

baru baru jadi ini sebenarnya baru ya seperti ini ya
Kemudian dibantu dari di situ, terus kemudian kita revitalisasi terus.
Kemudian kalau Laksamana Cheng Ho sendiri itu voyage-nya sudah 613 tahun yang lalu.
Dia membawa 400 kapal, 28 ribu kru dan pasukan.
Jadi dia membawa pasukan sangat besar sebenarnya.
Tapi memang tujuannya dia tidak untuk perang.
Tujuannya dia adalah untuk menjalin kerjasama dan berdagang.
Nah, kebetulan dia tuh sedang dalam perjalanan dari Cirebon menuju Surabaya.
Nah, wakil panglimanya dia sakit, sehingga wakil panglimanya dirawat di gua yang ada sekarang di sini ini.
Nah, karena ada guanya di situ dan di dalam gua itu ada sumurnya.
Jadi kalau zaman dahulu istilahnya itu sumber air untuk pimpinan tentara tidak boleh digabung dengan.

Jadi kalau mereka camping, mereka harus mencari sumber air.
Dan sumber air itu akan disegel dan dijaga.
Nah, karena waktu itu sakit, di gua itulah mereka berobat dan Cheng Ho ada di situ untuk membantu pengobatan wakil panglimanya.
Sebenarnya bukan destinasi ya bagi Laksamana Cheng Ho dan kawan-kawannya.
Tapi karena ada yang sakit akhirnya terpaksa ini tahun.
Berapa? Itu untuk pertama kalinya kan ya?
Itu sekitar memang 1.400 sekian ya memang.
Istilahnya pasnya sendiri tidak ada karena memang catatan-catatan Laksamana Cheng Ho itu dibakar pada saat berganti dinasti.
Sehingga cuman memang bahwa bukti-bukti sejarahnya ada.
Kemudian peninggalannya ada, dan setelah kapalnya meninggalkan, setelah wakil panglimanya sembuh, ada sebagian yang tetap tinggal di Semarang.
Iya, nah nanti kita akan ada kesempatan untuk melihat ya lebih dekat lagi relief-reliefnya, gambarnya dan juga.
Dan kita juga ada satu yang unik, Mbak Desi, di mana kita punya pohon, rantingnya itu bisa berbentuk rantai kapal.
Jadi rantingnya itu, jadi pohonnya hidup. Nanti kita
Jadi kita nanti bisa belajar ya lebih dekat lagi makna-maknanya itu dari kehadiran ya seorang Laksamana Cheng Ho.
orang yang berdoa
orang yang berdoa
Orang yang berdoa sekarang juga sering sekali.
Karena kita ini walaupun tempat wisata, tapi kalau orang yang datang berdoa, uang kita kembalikan.
Jadi kalau Anda datang kemari untuk berdoa, Anda membawa perlengkapan berdoa, atau Anda masuk dan membeli perlengkapan doa di sini, uang tiket masuknya kita kembali.
Iya, dan ini menjadi kelenteng yang menjadi tujuan wisata religi khususnya Tridharma.
Tapi ada yang menarik ya dari Laksamana Cheng Ho itu sendiri.
Katanya beliau dan juga yang sakit itu.
Dua-duanya Muslim ya.
Nah, ini mungkin ada.
Jadi kalau itu kita bisa mengklarifikasi begini, Mbak Desi, bahwa Cheng Ho itu dari keluarga Muslim.
Nah, Cheng Ho dari keluarga Muslim, ayahnya Muslim.
Cuman adalah permasalahannya beliau itu setelah dibawa ke istana dan dia menjadi kasim.
Dia melayani pangeran yang namanya Sudi.
Nah, melayani pangeran itulah akhirnya.
kasim itu apa pak presiden
Kasim itu adalah pembantu istana, pembantu raja.
Jadi orang dalamnya.
Ya, tapi harus dikebiri dulu.
Untuk menjadi kasim harus dikebiri dan dia dibawa ke istana untuk membantu di istana.
Nah, di situ dia melayani seorang pangeran yang namanya Sudi yang ke depan menjadi kaisar.
Nah, di saat si kaisar ini menjadi apa, pangerannya menjadi kaisar, masih menjadi perdebatan bahwa Cheng Ho itu memeluk agama yang dianut oleh rajanya.
Walaupun dianya sendiri adalah seorang muslim.
Nah, itu yang masih menjadi perdebatan karena data-datanya itu tidak ada.
Data-datanya itu tidak ada, hanya kita mendengarkan bahwa itu dari cuplikan sejarah.
Makanya kami sedang bekerja sama dengan museum-museum yang ada di Tiongkok untuk menggali informasi lebih dalam.
Agar nanti orang yang datang ke sini itu bisa melengkapi bahwa datang itu tidak hanya sekedar lihat, tapi juga bisa belajar tentang sejarah.
Iya, nanti kita akan juga lebih dekat lagi ya mengenal sosok Cheng Ho ini.
Sosok internasional ya, karena dia banyak sekali mengarungi lautan.
Dia kalau tidak salah ya tadi dengan pasukan yang begitu banyak, 300 kapal.
Jadi kalau orang zaman dulu dari Tiongkok kalau berlayar itu nggak main-main.
Dengan kapal yang begitu besar.
Tapi sebagai anak muda nih Yogi, dan mungkin impresi atau maknanya kira-kira sosok seorang seperti Laksamana Cheng Ho ini.
Dan berada di ya bagian lah dari.
Sejarah kita lah itu apa ya yang.
Kalau khususnya sebagai warga Kota Semarang ya, saya mewakili warga dan anak muda yang dari Semarang.
Kita dengan fakta-fakta sejarah ini kita sebenarnya bangga sih.
Sebenarnya bangga dan harus terus direplikasi cerita-cerita ini karena untuk meningkatkan sense of belonging kita terhadap kota ini sendiri.
Dan juga apa ya?
Ini menunjukkan bahwa sejak lama kota Semarang ini memang sudah menjadi kota yang penting dan menjadi salah satu bagian dari alur jalur perdagangan internasional seperti ini.
Iya, dan namanya juga harus lebih kinclong lah ini.
Iya, dan dengan sekarang Kota Semarang yang semakin berkembang seperti ini adalah momentum kita sih untuk anak muda untuk kembali mengenali.
Sejarah kota Semarang ini seperti apa kayak gitu.
dan apa apa saja yang
Lebih banyak di online sih.
Follower kita di online udah ya ada ribuan.
Ya, kita sharing-sharing lebih ke informasi dan kalau misalnya karena.
Karena komunitas jadi kayak anggotanya lepas.
Iya, dan ini juga bisa mencerminkan sebenarnya budaya Nusantara ini kan selalu beragam.
Kita kan pluralis dan juga toleransi yang beragama dan.
Beda-beda budaya tradisi itu sebenarnya merupakan ya citra identitas dari kita itu sendiri.
Nah, ini mungkin juga penting untuk diketahui dan diapresiasi oleh masyarakat, khususnya anak muda.
Jadi banyak tamu-tamu internasional sini.
Banyak, banyak sekali.
Bahkan ada yang sampai meminta mereka itu ingin makan malam di sini.
Jadi mereka disediakan meja-meja, mereka terutama tamu-tamu dari kapal pesiar itu bisa sampai berbis-bis gitu.
Mereka bisa datang makan malam hanya menikmati pemandangan malam.
Karena kalau malam juga lampu-lampunya itu khas.
Jadi kita warnanya lampunya semua kita bikin kuning dan kombinasi dengan merah.
Jadi di sini memang sering digunakan untuk bermacam-macam kegiatan.
Apalagi kalau Imlek di sini pasti luar biasa kan.
Jadi kalau Imlek itu adalah puncak dari kegiatan kita.
Sehingga kita juga mengundang dari masyarakat sekitar dan juga dari luar.
Itu bisa sampai 10.000 orang.
Tapi bukan saja misalnya ini menarik bagi misalnya penganut agama Tridharma ya.
Yang Muslim juga sering datang ke sini.
Apalagi dengan kaitannya pada sosok Laksamana.
Kalau kita lihat di tiga kelenteng di belakang saya, yang di tengah itu adalah memang Muslim.
Itu adalah untuk kalau kita istilahnya Mbah Kiai Jurumudi.
Dan kita bedakan penjaga kelenteng itu namanya Byokong.
Kalau untuk yang muslim yang di tengah itu yang jaga namanya juru kunci.
So it's different.
Jadi walaupun itu dalam satu kompleks.
Dan di kompleks saya pun saya juga punya musola.
Jadi menurut saya satu-satunya kelenteng di Indonesia yang punya musola dan yang ada yang jaganya juru kunci itu hanya kita.
Luar biasa, ini hebat sekali. Dalam.
Kawasan.
Dan ini mungkin juga diketahui ya, yang diajarkan ya bagian dari.
Di bawah ya ini contoh kecil bahwa di Semarang begitu multikultur, begitu plural seperti itu.
Dan sudah sejak lama seperti itu.
Dan ditata seperti itu sudah berapa lama ini?
Sudah ratusan tahun.
jadi dari awalnya itu seperti
Sudah dari awalnya demikian.
Dan ini ada gua ya nanti yang kita bisa.
Ada gua yang bisa dikunjungi, bisa dilihat.
Coba apa lagi yang ini yang menarik yang mengenai.
jadi di gua ini
Ini? Di gua Ini masih ada ini auranya.
Jadi gua ini kalau yang aslinya memang karena sudah menjadi cagar budaya, cagar alam.
Kita sudah tidak gunakan untuk melestarikan.
Jadi kita hanya tutup, tapi tetap kita buka kalau orang mau lihat bisa.
Tapi kalau yang untuk gua yang untuk berdoa, jadi kita alihkan, kita buatkan yang baru.
Agar lebih nyaman, lebih besar.
Supaya tidak juga merusak.
Ya, tidak merusak cagar budaya.
ini kan sudah cagar budaya di sini
Jadi sekarang siapa pun bisa datang.
Berkunjung sini, ada biaya masuknya?
Ini untuk menjaga ya supaya lestari dan lain sebagainya.
Itu pun kalau dia datang untuk berdoa.
Dia datang berdoa dan beli alat berdoa, uang 7.000 kita kembalikan.
Kayaknya rasanya kita sekarang perlu ya ke dalam untuk melihat lebih dekat lagi.
Dan menjelaskan siapa sosok Laksamana Cheng Ho ini.
Seorang sosok yang luar biasa.
karena pada abad ke lima belas sudah menerima
Sudah mengarungi lautan ya.
Dan sekali lagi Yogi, terima kasih dan semoga juga menginspirasi.
Khususnya anak anak muda, milenial.
Supaya lebih cinta lagi terhadap sejarah.
Lebih paham lagi dan juga menjaga ya sebenarnya keragaman.
Yang merupakan bagian dari siapa kita di Indonesia.
Yuk kita masuk ke dalam.
Yuk, kita bisa lihat lebih dekat lagi.
Ini kesempatan unik ini karena sebenarnya ini tempat ini cukup sakral ya.
Seberapa besar nih guanya yang asli?
Kecil, sekitar paling 25 meter persegi.
Ya, kita lanjutkan Insight masih di Semarang.
Khususnya di kawasan Klenteng Sampokong.
Salah satu ya tujuan atau destinasi yang paling penting di Kota Semarang.
Syarat dengan sejarahnya.
Dan Klenteng Sampokong ini terakhir direvitalisasi sekitar tahun
Ini kawasannya cukup besar.
Dan untuk mengenal lebih dekat lagi.
Khususnya sejarahnya, makna, dan mungkin cerita-cerita ya.
Di balik kelenteng ini yang betul-betul unik ya.
Dan saya sudah ditemani oleh Mulyadi, Ketua Yayasan Pembina Sampokong.
Nah, persisnya kita di mana ini bagian apa dari
Adalah gedung utama dari Kelenteng Sampokong.
Yang kita gunakan untuk ibadah dan juga untuk kita menerima tamu agung juga kita menerima di sini.
Nah, di bawah nanti kita bisa melihat gua asli yang dulu Laksamana Cheng Ho pernah tinggal.
Nah, ini gua ini sangat.
Bermakna ya karena pertama kali laksamananya datang ke sini.
Dia datang ke sini, kemudian dia bahkan membawa wakil panglimanya yang sakit untuk diobati di gua ini.
Dan sampai sekarang ini gua ini punya makna sendiri. Jadi gua ini karena Atau ada cerita-cerita di balik kenapa ajaib gitu?
Kita dulu banyak orang berdoa.
Karena banyak sekali orang berdoa, kemudian ada sumurnya.
Tapi yang pernah sewaktu itu sebelum kita revitalisasi.
Itu kita kena banjir besar, Mbak Desi.
Banjir besar itu tinggi banjirnya itu guanya itu sudah kemasukan air semuanya.
Tetapi patung dewanya itu tidak berubah tempat dan juga tidak rusak.
Padahal patung dewanya kayu.
Kita bisa lihat lebih dekat lagi.
Ini kesempatan unik ini karena sebenarnya ini tempat ini cukup sakral ya.
Seberapa besar nih guanya yang asli?
Sekitar paling 25 meter persegi dalamnya.
Cuman memang ada sumurnya.
Nah, air sumur itu yang biasanya orang meminta sesuatu kemudian ditambahkan dengan doa.
Itu yang dibawa pulang dan diminum.
Nah, ini dirawat di sini mudinya.
Ya, jadi wakil panglimanya.
Wakil panglimanya dirawat di sini.
Dan berapa lama ya perawatannya itu?
Dan apakah selama itu Laksamananya Cheng Ho itu selalu mendampinginya?
Atau meneruskan perjalanannya ke tempat lain?
Setelah sembuh baru mereka sama-sama pergi.
Ada beberapa bulan.
Cuman yang justru tinggal adalah nahkodanya.
Nah, nanti nahkodanya meninggal ada tombnya di sebelah.
Nanti kita juga bisa.
Yang menarik ini kan pasti kan ada pengaruh dari kedatangan Laksamana Cheng Ho dan wakilnya dan juga nahodanya yang tinggal itu.
Itu apa dari segi mungkin ada kawin, mawin dan juga Ya, jadi mungkin banyak makna dari sosok mereka.
Jadi banyak yang saya rasa pada saat beliau datang itu diajarin oleh ilmu yang mereka punya.
Bagaimana mereka biasa di lautan, membaca bintang, memasak.
Nah, salah satu memasak yang akhirnya menjadi makanan tradisi di Semarang, lumpia.
Itu kan dari rebung.
Nah, itu adalah makanan Tionghoa yang diajarkan, cuman dimodelkan.
Jadi kalau modelnya itu sebenarnya harusnya hanya rebung, diberikan kulit, tidak digoreng.
Tapi di Semarang digoreng jadilah lumpia namanya.
Kalau di Singapura namanya popiah.
Itu adalah makanan yang memang asalnya dari China, tapi bisa menjadi makanan tradisional di Semarang karena asimilasi dari tradisi itu.
Ini merupakan salah satu yang harus dimakan ya. Ini oleh-olehnya dari.
Oleh-oleh dari Semarang.
Apalagi pengaruh budayanya pasti kan cukup banyak ya.
Karena kalau di total berapa lama Laksamana Cheng Ho dan kawan-kawan menetap di
Kita tidak bisa memastikan, cuma dari informasi yang ada itu cukup lama, cukup beberapa bulan.
Karena memang pengobatannya tidak bisa, karena waktu dulu tidak ada dokter yang itu.
Jadi mereka menggunakannya tabib.
Nah, tabib itu membutuhkan waktu yang lama untuk dia recovery.
Nah, cuman yang unik adalah di dalam ini ada sumurnya.
yang sampai sekarang airnya masih kita lihat
Airnya masih kita pompa ke gua yang nanti kita bisa lihat di atas.
Gua yang aslinya itu sumurnya airnya dipompa ke atas.
Kalau ini adalah mejanya dulu yang lama.
Kemudian itu adalah bekas baju-baju patung.
Bekas dulu, jadi dulu yang di batu dipakaikan pada dewanya.
Itu sekarang yang sudah tidak terpakai kita tempatkan di sini.
Nah, itu patung sekecil itu letaknya kurang lebih dulu seperti itu.
Pada saat banjir ini habis sampai 2-3 meter airnya.
Tapi sama sekali bajunya tidak rusak.
Patung kayunya juga tidak rusak.
Nah, itulah padahal yang tewas kalau saya tidak salah pada saat itu sekitar 140 orang lebih.
Di sekitar kita.
Tapi ini sampai saat ini masih jadi tempat ziarah ya?
Tempat yang ada ininya lah.
Kalau yang orang-orang lama yang
Kalau orang yang lama, yang senang, dia lebih senang doa di sini.
Daripada doa di tempat yang baru.
Tapi ya itu kembali lagi kita serahkan masing-masing orang.
Karena mungkin auranya lebih terasa di.
Jadi kedatangan seorang Laksamana Cheng Ho ke daerah ini pasti ada inilah pengaruh dan juga dampak ya terhadap budaya yang ada di sini.
Kalau kita kilas balik ya abad ke-15 itu seperti apa daerah itu?
Ya memang ini di bawah Belanda ya atau belum pada saat.
Belum, belum, belum, ya. Ini abad ke-15.
VOC datang kalau saya tidak salah abad ke-16.
Dia masih abad ke-15 dan di sini itu masih pinggiran dari laut.
Jadi Bakali Banjir Kanal itu adalah dulunya adalah pantai sebenarnya.
Cuman karena pendangkalan, makanya sekarang ini menjadi daratan.
Iya, mungkin kita bisa lihat ke atas lagi dan apa yang kita ingin ketahui itu mungkin dampak atau pengaruh akulturasi itu.
Yang setelah beratus ratus tahun sampai sekarang ini merupakan.
Ciri khas dari kota Semarang itu.
Dan banyak ya yang kita bisa dapatkan ya. Memang.
Memang banyak karena seperti kalau di Semarang itu ada logonya Warak Ngendok namanya.
Jadi kalau kita setiap dugderan, setiap mau awal bulan puasa, itu ada namanya ritual dugderan.
Nah, Dugderan itu juga ada simbolnya Kota Semarang, warak ngendok.
Warak Ngendog itu sendiri adalah gabungan dari apa?
Jadi ada Tionghoanya karena kepalanya seperti kepala naga.
Ada Jawanya, ada Arabnya.
Nah, itulah yang menjadikan warak ngendog.
Dan itu menjadi Jadi ada Jawa, ada Arab, ada Tionghoanya.
Oke, sekarang kita lihat.
Nah, kalau ini adalah bangunan utama yang tempat kita biasanya untuk berdoa dan lain sebagainya.
dan di kelentang ini
Dan di Kelenteng ini karena kita di dalam kompleks ini juga ada mengakomodasi dari teman-teman Muslim.
Jadi kita juga tidak hanya mengadopsi di situ, kita juga mengadopsi dalam hal warna.
Kita ada warna merah dan kuning biasanya untuk kelenteng.
Tapi khusus di tempat kita merah, kuning, dan hijau.
Hijau identik dengan warna dari teman-teman Muslim.
Di mana yang itu kita rangkum dan kita akulturasi untuk menjadi suatu bahwa.
Kita bisa hidup berdampingan bersamaan dalam satu kompleks.
Merah, kuning, hijau.
Merah, kuning, hijau.
Di langit yang biru.
Dan di sini apa apa saja yang kita bisa lihat?
Kalau di sini ini adalah tempat untuk berdoa.
Kemudian kalau orang yang biasanya ingin donation atau apa, itu mereka memasang lampion seperti ini.
Nah, itu kalau dilihat ada nama-namanya.
Di mana mereka memohon untuk doa agar bisa mendapatkan rezeki dan lain sebagainya.
Nah, ini tiap hari pasti ada aja orang yang datang untuk berdoa.

Kalau untuk yang datang berdoa itu dari catatan kami setiap bulan sekitar 8.000 sampai 9.000 orang.
Nah, ini sejak kapan sebenarnya dijadikan tempat untuk berdoa?
Apakah setelah laksamananya pergi atau pas mereka sudah?
Ada di sini. Setelah Laksamananya pergi itu istilahnya orang-orang yang ditinggalkan, itulah mereka yang membantu
Meneruskan.
Ya, karena kan mereka orang-orang Tionghoa.
Mereka orang Tionghoa, mereka ingin berdoa menurut agamanya.
Jadi kalau ini sebenarnya lebih ke Konghucu.
Konghucu itu adalah berdoa terhadap leluhur.
Nah, berdoa terhadap leluhur, karena itulah mereka membuat kelenteng.
Nah, itu cuman yang ditakutkan oleh Belanda adalah di saat nanti tambah besar, tambah besar, tambah besar.
Nah, kemudian dipajakin supaya tidak bisa besar.
Nah, kita sudah lihat tadi ada akulturasi dari segi makanan juga ya.
Ini salah satu khas dari kalau ke Semarang, oleh-olehnya nih pasti lumpia.
Dan juga warna ada merah, kuning, hijau. Apa apa lagi yang kita bisa saksikan?
Ya, kita bisa melihat reliefnya.
Banyak yang mengatakan bahwa ada kemungkinan mereka itu sempat berlabuh di Amerika.
Cuman mereka tidak tahu bahwa itu Amerika, tapi mereka sempat berlabuh.
Yang sampai saat ini juga masih menjadi perdebatan.
Jadi kalau karena memang beliau tidak mengklaim.
Kalau Columbus kan mengklaim, oh saya menemukan benua.
Ya, jadi kita di sini ada relief yang menceritakan sejarah kedatangan Cheng Ho di
Ini tahun berapa dibangun ini reliefnya?
Jadi dibangunnya tahun
Ini untuk sambil belajar ya kita sejarah. Jadi.
Di tempat kami ini kita ingin untuk memberikan bahwa nilai sejarahnya dan bagaimana supaya orang bisa belajar.
Nah, di sini ini ada relief bahwa bagaimana awal perjalanan dari Laksamana Cheng Ho, pertama kali dia namanya.
Terus Wang Jinghong adalah wakilnya.
Kemudian historinya dia berangkat.
Dari Jiangsu Province.
Kemudian dia perjalanan ke seluruh dunia dimulai dari Thailand, kemudian Malaysia.
Bahkan dia sempat mampir ke Palembang karena ada bajak laut.
Dan lucunya bajak lautnya itu adalah orang Tionghoa.
Tapi pasukannya orang-orang Sumatera.
Wow, dari dulu kita sudah ada ini ya, sejarah bajak laut ya.
Nah, itu mereka bahkan punya kekuatannya 5.000 pasukan.
Dan ini wajahnya serem-serem itu.
Nah, itu dihancurkan karena mereka pasukannya jauh lebih besar.
Jadi mereka punya 400 kapal, punya 28.000 pasukan.
Jadi 5.000 bajak lautnya bisa di crush.
Wow, luar biasa Laksamana Cheng Ho berlayar bertahun-tahun ya.
Kalau tidak salah sampai ke Eropa juga ya.
Iya, sampai ke Eropa, dia sampai ke Afrika.
Dan ini dia.
Kapalnya itu begitu besar, katanya tadi bisa jerapah juga bisa masuk ya.
Itu kalau ingin lihat pun di Singapura itu ada museumnya.
Maritim Museum yang ada di Resort World Santosa.
Itu ada, itu mereka bikin betul-betul kapal replikanya.
Itu dibagi dua terus kelihatan di dalamnya itu bisa ada jerapahnya, ada badaknya.
Itu bisa dimuat di dalam.
Saya ingin memvisualisasikan yang luar biasa ya.
Datang dengan 400 kapal, lebih dari 20 ribu pasukan.
Itu pasti dengan pakaiannya yang mewah, yang khas dan membawa bermacam-macam dagangan ya dari seluruh dunia.
Dan sampai di Semarang.
Sampai di Semarang. Itu dengan.
Ya karena ada yang sakit gitu.
Ini luar biasa nih ceritanya.
Tapi dua kali katanya datang ke Semarang.
Pertama by accident. Yang kedua.
Yang kedua sekitar 14.15 kalau saya tidak salah atau 14.20.
Kurang lebih di kurun waktu itu.
Begitu terkesan mungkin dengan.
Kalau saya tidak salah pada waktu itu memang ada kesalahan.
Di mana pasukan Mataram itu membunuh pasukan Laksamana Cheng Ho secara tidak sengaja.
Karena itu ada denda yang harus dibayar.
Beliau datang kembali itu untuk mengkolek apa yang dijanjikan.
Namun memang pada waktu itu tidak diberikan.
Tetapi mereka tetap akhirnya berteman.
Oke, berteman. Ya.
Happy ending ya.
Jadi karakter ini sebenarnya beliau.
Mereka adalah ambassador.
Jadi dia adalah duta untuk perdagangan.
Jadi kalau menurut dia ya tidak apa-apa selama masih mereka masih bisa tetap berteman.
Dan mereka bisa mengerti dan dijelaskan, mereka bisa menerimanya.
Ini contoh ya diplomasi yang bagus ya.
Kalau Belanda kan datang ya VOC.
Dengan misi untuk menjajah dan juga memanfaatkan ya semua.
Jadi semua resources Indonesia diambil dan dibawa ke Belanda.
Nah, ini apa?
Nah, kalau ini adalah di mana ini ada keterangannya.
Jadi when Zheng He Marine arrived in Sumendala di Aceh, itu sedang ada.
Oh, dia sampai ya ke Sumatera juga?
Ya, dia jadi memang kan turun dari Thailand, Malaysia.
Kemudian ke Jawa.
Nah ini kita bisa lihat, ini relief dikerjakan oleh orang-orang Indonesia sendiri.
3 tahun untuk kita membuat reliefnya ini sepanjang 100 meter ini.
Dan diresmikan tahun 2005. 2005.
Awal mulainya 2002, selesainya 2005.
Diresmikan oleh Pak Mardianto.
Wow, luar biasa.
Perjalanan Laksamana Cheng Ho itu sendiri.
Itu berapa lama ya di total?
Jadi kalau dia ada 7 ekspedisi kalau saya tidak salah.
Totalnya sekitar 25 sampai 30 tahun.
Dia ada 7 ekspedisi karena setiap ekspedisi itu memakan waktu 2 sampai 3 tahun.
Dan dia membawa apa saja kira-kira ya waktu itu kembali ke.
Kalau membawa itu dia banyak ada membawa binatang untuk dipersembahkan sebagai gift.
Kemudian dia membawa apa?
Untuk spice yang untuk perdagangan dari India, dari mana.
Jadi memang dia berdagang, dia membawanya keramik, dia membawa guci.
Nah, itu yang dia jual.
Kalau dari Nusantara kira-kira.
Kalau dari Nusantara.
Krisis mungkin ya atau apa?
Spices juga mungkin seperti kopi, mungkin seperti sugar.
Mungkin seperti itu yang mereka bawa.
Ada nggak ya dari masyarakat lokal yang ikut dengan beliau ketika meninggalkan?
Mungkin.
Siapa tahu kan. Mungkin ada.
Mungkin ada, karena makanya.
Sekarang kan juga sering ya banyak orang Indonesia itu jadi ABK ya.
Jadi mungkin ada orangnya beliau yang tinggal di sini, tapi mungkin juga ada orang yang di sini ikut di voyage-nya beliau, itu sangat mungkin.
Dan relief ini merupakan contoh untuk mengedukasi masyarakat juga.
Mungkin khususnya untuk anak anak muda itu sekarang ini zaman milenial harus ada bentuk bentuk visual yang bisa interaktif.
Karena ini menarik sekali nih cerita-cerita.
Untuk online kita sudah punya website www.sampokong.co.id.
Kemudian kita juga ke depan kita mau bekerja sama dengan museum-museum untuk melengkapi cerita sejarah perjalanan Laksamana Cheng Ho.
Nah, harapan kami dan kita berterima kasih Pemkot Wali Kota Semarang Pak Hendrar Prihadi sangat mensupport.
Dan ingin bahkan kita mempelajari sejarahnya lebih banyak dan kita ingin bentuk dalam bentuk visualnya, kita bisa tunjukkan.
Karena anak zaman sekarang kalau disuruh lihat gedung yang bertingkat-tingkat, cuma suruh baca sendiri gitu kayaknya nggak sabaran.
Harus ada yang visual, interaktif.
Betul, visual interaktif.
Juga dengan cerita-cerita yang unik.
Jadi Laksamana Cheng Ho ini dia lebih dari 25 tahun ya berlayar. Setelah itu apa? Apa yang terjadi? Dia Sampai.
Dia sampai meninggalnya pun kalau informasinya adalah di tengah laut.
Jadi dia masih dalam perjalanan menuju Mekah, tapi dia sudah meninggal terlebih dahulu.
Dia sampai ya, hampir sampai Sampai hampir sampai ke.

Dan banyak yang mengatakan bahwa ada kemungkinan mereka itu sempat berlabuh di Amerika.
Cuman mereka tidak tahu bahwa itu Amerika, tapi mereka sempat berlabuh.
Yang sampai saat ini juga masih menjadi perdebatan.
Jadi kalau karena memang beliau tidak mengklaim, kalau Columbus kan mengklaim, oh saya menemukan benua Amerika.
Kalau beliau tidak mengklaim karena memang dia visinya adalah datang untuk dia berdagang.
Dia datang, dia pergi lagi.
Friendly lah misinya ya.
Dan tidak menetap dan memporak-porandakan daerahnya.
Nah, ini yang menarik tadi ya, Laksamana Cheng Ho itu dia seorang Muslim dan juga wakilnya.
Kira kira dari daerah mana Pak Mulyadi dia asalnya dan latar belakangnya?
Dan sehingga bisa akhirnya menjadi Kasim itu yang bagian dari.
Kalau saya asalnya lupa, cuman beliau itu lama adalah di Nanjing. Istana gitu.
Setelah dia diambil dari rumahnya, kemudian dia dibawa ke istana untuk menjadi kasim itu di Nanjing.
Karena dulu Nanjing itu merupakan ibu kota. Ibu kota, istana itu di Nanjing.
Cuman setelah terjadi pemberontakan, mereka baru pindah. Dulu Beijing namanya Beiping.
Jadi dari Nanjing dipindah ke Beiping, barulah Beiping jadi capital.
Tapi sebelumnya di Nanjing. Jadi beliau lama ada rumahnya di Nanjing.
Ada juga tombnya. Jadi mereka mengatakan bahwa di situ ada tempat dia meninggal.
Walaupun tidak ada jasadnya, tetapi mereka membuat tempat istilahnya Cheng Ho beristirahat terakhir ada di sini.
Iya, dan kaisarnya waktu itu dinastinya dinasti.
Kaisar yang sama yang membangun Forbidden City. Gitu.
Kaisar yang sama yang membangun Forbidden City yang sampai sekarang menjadi buah bibir bahwa itu istana besar sekali.
Sampai dikatakan kota terlarang gitu.
Forbidden karena saking besarnya istananya.
Nah, itu jadi memang betapa grand mereka itu seperti itulah.
Jadi sepertinya Yongle ini kalau mau membuat sesuatu tidak mau Setengah. setengah-setengah.
Semuanya serba besar.
Semuanya serba besar.
Tapi tadi ada katanya yang menarik ya, ada yang pohon tapi bentuknya jangkar.
Iya, rantai kapal.
Rantai kapal. Mungkin kita bisa lihat.
Seperti rantai kapal atau rantai yang memegang jangkar.
Ini padahal kondisinya hidup, jadi kan ranting kan kita tidak bisa bentuk.
Tapi bisa berbentuk seperti rantai kapal seperti ini.
Ya, jadi kalau kita berkunjung ke Klenteng Sampokong ini ternyata banyak sekali yang kita bisa pelajari.
Dan di sini juga ditemukan banyak hal-hal yang unik.
Salah satunya tadi katanya ada pohon rantai.
Pohon rantai, ini pohon ajaib ya sebenarnya.
Ini dia. Apa ceritanya, berapa usianya pohon?
Kalau usianya kita tidak tahu.
Kita pastikan ratusan tahun bahwa ini bisa mempunyai ranting atau dahan itu yang berbentuknya rantai kapal.
Oke, ini mungkin kita bisa lihat lebih dekat lagi.
Seperti rantai kapal atau rantai yang memegang jangkar.
Gitu ya.
Ini padahal kondisinya hidup, jadi kan ranting kan kita tidak bisa bentuk.
Tapi bisa berbentuk seperti rantai kapal seperti ini.
Nah, ini banyak yang juga karena di tempat lain tidak ada.
Ini pohon apa sih sebenarnya namanya?
Kita juga nggak tahu, kita juga, cuma makanya kita sebutnya pohon.

Ini harus ditanya nih sama ahli ahli botani ini.
Kira jenis pohonnya itu apa.
Tapi mulainya tumbuhnya di awalnya.
Dari belakang sana.
Terus masuk ke ini.
Terus dan menyebar ke pohon-pohon yang ada di sebelah sini.
Di seluruh wilayah ini yang di sekitar sini semua itu rantingnya itu menjalar.
Nah, apa legenda yang berkaitan
Jadi kalau legendanya itu bahwa jangkarnya kapalnya Cheng Ho itu tertinggal.
Nah, ini jangkarnya masih ada satu di dalam sini.
Nah, karena jangkarnya itu tertinggal.
Jadi masih ada rantainya juga sebenarnya.
Cuma rantainya dicopot paksa.
Karena rantainya dicopot paksa, hanya jangkarnya saja yang kita pajang.
Nah, rantainya itulah yang
Akhirnya tumbuh sendiri.
Ini makanya kalau punya jangkar rantainya jangan dicopot ya.
Kita bisa lihat ya jangkarnya di sini.
Ini pohon ini menjalar ke mana mana, tumbuhnya memang sengaja ya?
Tidak boleh dipotong?
Ya, memang sengaja kita tidak potong.
Sengaja kita tidak potong, itu jangkarnya ada di dalam.
Ini asli ya, benar ya?
Iya, jangkar kapalnya asli.
Berarti sejak abad ke-15 kalau begitu.
Ini dari salah satu dari 400 kapal itu kok bisa tertinggal?
Ya mungkin kan selama perjalanan itu pasti ada jangkar yang rusak.
Yang sudah tidak berfungsi, nah itu ditinggal sama mereka.
Ini dibuat dari apa ya?
Sampai sekarang ini masih utuh ya.
Kalau ini solid ya. Pasti baja ya.
Dan selalu di sini dari dulu tempatnya?
Itu kan lihat itu di gambarnya kan ada rantainya ya.
Tapi kalau aslinya kan ini kita rantainya dicopot.
Dan akhirnya rantai itu tumbuh dengan sendirinya menjadi pohon yang terus tumbuh sampai saat ini menjalar.
Memang tidak boleh dipotong.
Legendanya itu harusnya rantainya ditinggalkan walaupun sedikit.
Cuman karena memang dicopot semuanya.
Jadi rantainya ingin tetap berdekatan dengan jangkarnya.
Makanya mereka membentuklah menjadi seperti itu.
Tapi ya itu legendanya.
Kita sendiri tidak bisa memastikan karena kita bukan botani.
Jadi kita nggak tahu.
Dan sampai sekarang pohon itu istilahnya nggak boleh diapa-apain ya.
Tapi Tidak dipotong.
Dan ini harusnya wilayahnya direvitalisasi.
Jadi tidak bisa direvitalisasi karena adanya pohon ini.
Pak Mulyadi, kayaknya kita banyak belajar bukan saja mengenai Kelenteng Sampokong ini asal usulnya.
Tapi juga mengenai Laksamana Cheng Ho itu sendiri.
Nah, ketika dia wafat di laut dan kemudian dari sejarahnya setahu Pak Mulyadi.
Apakah ada laksamana seperti dia kemudian berikutnya yang mengarungi lautan atau?
Karena memang pada waktu itu beliau itu karena kemampuannya dan dia itu tidak suka berperang.
Dia lebih suka diplomasi.
Makanya dia diberi tugas oleh kaisarnya untuk menjelajah sebagai duta dari kerajaan.
Nah, karena memang walaupun dia laksamana, dia jenderal, tapi dia tuh nggak suka berperang.
Karena itulah dia dikirim untuk menjadi duta, untuk envoy, untuk berdagang dengan negara-negara lain.
Karena kalau dia jago berperang, suka berperang, pasti sudah ditaruh untuk mengamankan negara.
Tidak dibiarkan 20 tahun keliling-keliling.
Tapi karena memang dia itu sifatnya lebih senang diplomasi, dia lebih senang berhubungan dengan negara-negara lain.
Makanya dia ditunjuk menjadi ambassador.
Walaupun begitu, tapi dia pun dikawal dengan sekian puluh ribu pasukan dan sekian puluh kapal untuk melengkapi perjalanannya dia.
Dan sampai sekarang tampaknya beliau menyisakan ikatan emosional ya.
Ini mungkin maknanya khusus buat Pak Mulyadi sendiri sebagai ya dari dulu katanya kakeknya juga.
Merawat, mengelola kawasan ini apa?
Dari segi emosional, dari segi makna kehadiran. Kita.
Saya sudah dari umur 6 tahun membantu di tempat ini.
Jadi ya kalau sampai kita tidak pernah ke sini itu seperti ada yang tidak pas gitu ya.
Karena memang kita dari kecil dulu banyak membantu orang tua di sini.
Dan juga sudah diajarkan banyak tentang oh ini harus bagaimana, ritualnya bagaimana.
Dan saya yang pertama kali menginisiasikan bahwa bagaimana yayasan ini bisa bertahan sampai 100 tahun ke depan.
Apa rencananya yang persis?
Jadi bahwa yang ritual itu jadi kita untuk yang wisata kita isi anak-anak muda.
Kita anak-anak muda yang mereka bebas berkreasi, kemudian karena itu kita punya banyak kegiatan.
Tapi dari ritualnya juga kita mulai kembangkan seperti Festival Cheng Ho.
Kita berhasil diplomasi dengan Kementerian Pariwisata.
Dan diangkat menjadi apa istilahnya core event dari Kementerian Pariwisata.
Core event Kementerian Pariwisata, salah satunya adalah Kirap Laksamana Cheng Ho.
Satu-satunya kelenteng di Indonesia yang kirapnya menjadi masuk di 100 Wonderful Event dari Kemenpar kita.
Dan harus gaungnya juga internasional karena Cheng Ho itu merupakan tokoh yang internasional.
Ya, jadi itu yang ingin kita.
Jadi saya berpikir bagaimana bahwa ritual dan wisata dan lain sebagainya tetap hidup walaupun siapa pun nanti yang melanjutkan.
Dan kira-kira bagi pengunjung yang datang ke sini ya, selain memang ini tempatnya unik.
Apa oleh-oleh atau inilah yang didapat?
Jadi kalau yang didapat adalah mereka bisa sambil berjalan-jalan, berselfie dan lain sebagainya.
Tetapi mereka juga bisa belajar sejarah.
Seperti Bung Karno juga selalu seringnya mengatakan jas merah.
Jangan sekali-sekali melupakan sejarah.
Nah, bagi kami justru kami ingin menggali lebih dalam, melengkapi lagi semua koleksi-koleksi cerita sejarahnya.
Agar kita bisa presentasikan kepada tamu-tamu kita lebih baik lagi.
Baik, terima kasih banyak Pak Mulyadi.
sama sama pak desi
Kita banyak belajar dan juga perlu diingat bahwa ini ternyata kita bicara bersejarah ini jauh sebelum zaman Belanda.
Ya, ini ke
Abad 15, awal dari abad 15.
Jadi tempat ini betul-betul bersejarah dan ini merupakan sejarah kita juga.
Ini mungkin yang harus kita ingat, harus kita apresiasi bahwa ya memang kita ini sebagai budaya itu bermacam-macam ya.
Beragam-ragam, ada selain Jawa tentunya, ada Arabnya, ada Tiongkoknya, dan macam-macam juga.
Dan di sini tentu saja kita bisa melihatnya sebagai contoh.
Cerminan dari budaya tradisi Nusantara itu sendiri ya.
Jangan lupa kalau berkunjung ke kota Semarang tidak lengkap kalau tidak datang mengunjungi Klenteng Sampokong.
Terima kasih atas perhatian Anda.